Pemirsa, orang bilang teman di perjalanan bisa bikin jarak yang jauh terasa dekat.
Tapi bagaimana jadinya jika yang menemani perjalanan Anda adalah seekor ular berukuran besar?
Jawabannya bisa jadi mirip kejadian yang menghebohkan penumpang kereta Kertajaya berikut ini.
Seekor ular besar merayap dari bawah bangku kereta ekonomi Kertajaya jurusan Surabaya-Jakarta.
Pemandangan tak biasa di perjalanan moda transportasi massal ini tak ayal bikin penumpang di gerbong 14 kalang kabut.
Sebagian penumpang yang kebanyakan wanita dan lanjut usia bahkan lari ketakutan menjauh dari bangku tempat ular jenis sanca batik itu merayap.
Tak berapa lama, ular tersebut diamankan petugas kepolisian khusus kereta api alias Polsuska.
Usai ditangkap, ular diturunkan di Stasiun Tegal.
Kepala Stasiun Tegal menduga ular sengaja dibawa salah seorang penumpang.
Tentu saja, tak satupun penumpang mengakui sebagai si empunya ular.
Insiden di kereta ekonomi Kertajaya hampir mirip dengan kehebohan di kereta Commuter Line rute Bogor Angke November 2017.
Saat kereta berhenti di Stasiun Manggarai, seekor ular muncul di bagasi atas bangku penumpang.
Temuan satwa berbisa di moda transportasi publik ini langsung viral di media sosial saat itu.
Netizen ramai berdebat.
Sebagian memuji reaksi cepat seorang penumpang yang berinisiatif turun tangan.
Namun tak sedikit pula yang menyayangkan penanganan berakhir dengan kematian ular itu.
Sama seperti kejadian di Kertajaya, pengelola kereta Commuter Line menduga ular sengaja dibawa penumpang.
Padahal ada ancaman sanksi untuk penumpang yang membawa barang bawaan terlarang, termasuk.